MPLS atau masa pengenalan lingkungan sekolah bagi siswa baru sudah dilaksanakan sejak Senin 21 Juli lalu.
Namun masih banyak siswa yang hingga hari ini belum mendapatkan sekolah.
Lantaran tidak lolos penerimaan peserta didik baru PPDB lalu.
Kondisi ekonomi menjadi kendala untuk mendaftar ke sekolah swasta.
Anggota Dewan Pendidikan Kota Surabaya, Sita Pramesti, mengungkapkan.
Setidaknya ada dua hal yang dapat dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya untuk mengatasi permasalahan tersebut.
Dua hal ya, dia dimasukkan di negeri, jadi kalau ada bangku kosong.
Di data berapa yang bangku kosong, mungkin karena siswanya mengundurkan diri atau bagaimana.
Itu diisi sama anak-anak yang tidak bisa masuk sekolah, yang tidak bisa diterima di sekolah negeri.
Dan dia menginginkan di negeri karena faktor ekonomi.
Atau kalau misalkan negeri sudah.
Kosong, pemerintah bisa mengawal mereka untuk masuk di swasta.
Dengan perhatian khusus ya, mungkin dengan dilihat kemampuan ekonomi keluarganya.
Kalau dia memang tidak mampu, maka pemerintah bisa ikut membantu hadir di sini.
Sejalan dengan pemikiran tersebut, Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi menegaskan.
Saat ini pemerintah kota telah memiliki program bantuan bagi para siswa yang tidak lolos PPDB.
Untuk melanjutkan pendidikan ke sekolah swasta, kendati terkendala kondisi ekonomi.
Yang kita utamakan adalah keluarga gakin dan pramiskin.
Data kita itu adalah keluarga miskin dan pramiskin.
Sehingga kalau sekarang itu dia masuk keluarga miskin, ketika masuk swasta pun.
Itu digratiskan oleh pemerintah kota.
Ketika masuk keluarga pramiskin pun itu digratiskan oleh pemerintah.
Siswa yang hingga hari ini belum mendapatkan sekolah lantaran terkendala kondisi ekonomi.
Serta termasuk dalam keluarga miskin atau pramiskin.
Bisa melakukan pendaftaran ke sekolah swasta terdekat dan mendapatkan fasilitas.
Dari pemerintah kota Surabaya berupa pendidikan gratis.